Dia adalah wujud dari api amarahmu, anak muda.
Lelembutan maneh eta teh.
Kesaktiannya sangat tinggi.
Aku harus segera keluar dari sini untuk menyelamatkan Purbaya.
Bidadari, tolong bawa aku pergi ke tempat Purbaya berada.
Mas, aku bisa merasakan keberadaan Purbaya dari arah sana.
Bagus, Bidadari. Kita harus cepat ke sana.
Dia mengejar kita, bidadari.
Sepertinya aku mendengarkan suara pertarungan.
Membiarkan aku lari.
Cari tempat berlindung.
Biar aku saja yang menghadapi kedua raksasa ini.
Syekh Guru pernah mengajarkan doa yang dibaca Nabi Ibrahim.
Saat dirinya dibakar api.
Akhirnya aku bisa memadamkan api ini.
Eyang Nago masih tertidur.
Sekarang saatnya aku menolong Rai Rara Santang.
Apa aku tidak salah lihat?
Itu Raden Kian Santang.
Selain Prabu Siliwangi.
Hanya Raden Kian Santanglah yang bisa membelah diri.
Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha.
Wa asyhadu anna Muhammad.
Oh yeah. Arek mana kamu, anak muda?
Bukankah kamu harus menyelesaikan?
Beri aku jalan.
Yang dijaga oleh datuk-datuk.
Hanya 100 tahun sekali orang seperti ini muncul.
Tentu saja aku tidak akan melewatkan kesempatan ini.
Aku akan mempergunakan darahnya.
Untuk menyempurnakanku menjadi manusia.
kau harus mati rara santang
Kalau kau ingin mengadu nyawa,
Akan kuhadapi.
Kamu memang mampu.
Yang di luar tubuhmu.
Tapi ingat, anak muda.
Kamu belum mampu.
Memadamkan api amarah.
Yang ada dalam tubuhmu.
Api yang akan membakar.
Kawanan. Jek jek. Hai.
Kurang ajar, ilmunya semakin sempurna. Aku harus mencari ajian suluk kapilisan ke Gunung Numbang.
Apa maksudmu? Mau membunuh calon istriku? Baiklah, aku akan mengakuinya. Aku memang mengincar darah.
Dari Adiana Reswari. Untuk menyempurnakanku sebagai manusia lagi. Bukankah iblis
Sepertimu lebih sakti daripada manusia. Kenapa kau ingin menjadi manusia lagi? Dasar kau bodoh.